Terimaku apa adanya, walau ku banyak kekurangan. Memang sulit. Ayo.
Pintunya jangan ditutup, buka lagi aja ya. Ya, elah Pak Bos, ngapa nggak dari
Tadi. Kenapa ya? Oh, enggak, Bos.
Jemput Papa Surya.
Mau ngantarin Papa Surya check up jantung.
Gemoy udah pulang.
Ya udah kalau gitu hati hati ya.
Sayang, mama sama papa pergi dulu.
Udah salim dulu sana.
Putri ceritanya Miss Kiki, Bu.
Mau belanja bulanan.
Soalnya kan beras habis.
Terus buah-buahan habis.
Nugget kesukaannya Rena pun habis.
Pokoknya semuanya perlengkapan dapur habis, Bu.
Saya telat ngasih ke kamu.
Cukup, cukup.
Ntar kalau kurang telepon saya ya.
Abis ini Kiki siap-siap terus berangkat ya, Bu.
Ya.
Hati-hati.
Kamu tolong kasih tahu ke Papa Surya.
Tolong bawa hasil rekam medisnya ya.
Supaya bisa dipelajari dokter Maisa.
supaya bisa dipelajari dokter maisa
Udah aku chat dulu ya.
Kamu udah cari dokter yang terbaik untuk papa.
Semoga hasil pemeriksaan papa hari ini baik baik saja ya.
Semoga papa sehat.
Supaya kita bisa langsung memberitahukan identitas Rena ke papa.
Saya nggak mau ngambil resiko.
Semoga nanti kalau papa udah tahu semuanya.
Akan baik-baik aja ya, Mas. Amin, amin. Jennifer. Halo Jen. Halo Ren, jadi hari ini aku mau ketemu.
Sekitar 1 jam lagi bisa?
Oke, sekarang saya siap siap mau jalan ya.
Yaudah, oke kalau gitu.
Semoga kali ini berhasil.
Pasti kamu mau ngurusin bos kamu lagi ya?
Masa kamu tuh kerja 24 jam sih?
Udah bilang sama bos kamu kalau hari ini.
Kamu mau di rumah.
Mau istirahat, mau santai-santai gitu.
Ya, bilang aja kayak gitu.
Masa kerja tiap hari?
Nggak ada berhenti-berhentinya.
Ini aku diajak ketemuan sama Jennifer kok, Ma.
Ketemuan sama Mbak Jennifer.
Oalah, Ren.
Kamu tuh kok nggak bilang sih dari tadi.
Kamu tuh kalau janjian sama perempuan.
Apalagi modelnya kayak Mbak Jen gitu.
Kamu harus buru-buru.
Gak boleh telat.
Ayo dari sana pergi, pergi.
Yaudah, aku pamit jalan ya, Ma.
Salam sama dia ya dari mama.
Jangan lupa lo salamin dari mama.
Aku jalan ya, Ma.
Randy sama Mbak Jen itu benar-benar berjodoh.
Gak kaleng-kaleng deh jodohnya.
Mudah-mudahan ya Gusti.
Ini calon pengantinnya.
Mama cantik banget.
Kamu cantik sekali.
Kamu ke sini gak?
Kalau bisa besok.
Kamu apaan sih, enggak?
Ada-ada aja kamu nggak?
Kamu tau gak?
Aku tuh jadi laki-laki yang paling beruntung bisa milikin kamu.
Dilamar terus nggak ditolak.
Saya mau terima kasih sekali lagi sama tante.
Karena saya diizinin untuk.
Menikah sama anak tante.
Miliki Michi untuk selamanya.
Papa mau ke dokter sama Al dan Andin.
Aku bisa stres kalau nunggu di rumah.
Kepikiran apa yang akan mereka bicarakan nanti.
Dan aku juga kepikiran.
Sebaiknya aku ikut aja sama papa ke dokter.
Gak usah, kamu di rumah aja lah.
Ya, tapi aku benar-benar mau ikut, Pa.
Kan aku ada.
Al sama Andin.
Tapi aku di rumah juga gak ngapa-ngapain, Pa.
Kalau aku diem di rumah nungguin kamu.
Aku malah gak tenang.
Lebih baik aku ikut.
Aku bisa temenin dan bisa.
Lihat sendiri, Pa.
Ya udah, kamu ikut ya.
Apa pun yang terjadi hari ini.
Aku pasrah ya Allah.
Cuma satu pintaku.
Papa tetap sehat.
Pa, Ma.
Tas aku di situ, Pak.
Ke sini mau jemput papa.
Papa.